Ya, satu hari jelang peringatan Hari Anak Nasional, puluhan anak di Tasikmalaya, Jawa Barat ini
Mengikuti workshop pemulihan trauma dengan berbagai kegiatan yang menyenangkan.
Anak-anak ini diajak untuk menulis, melukis, juga bernyanyi.
Yang jelas kalau saya ngajarin itu bahaya juga karena nanti anak-anaknya kabur ya.
Oh, nggak apa-apa, itu kan ini membantu mereka untuk lebih percaya diri.
Walaupun suaranya agak pas-pasan tapi nggak apa-apa.
Yang penting percaya diri.
Nah, mereka ini dibimbing dari guru yang didatangkan dari Amerika Serikat, guru seni terutama.
Dan diharapkan kegiatan ini nanti bisa menghilangkan rasa trauma anak atas berbagai jenis kekerasan yang pernah dialami.
Beginilah antusiasme anak-anak yang mengikuti kegiatan workshop Art Camp for Health.
Yang digelar di Madrasah At-Tarbiyah, Kelurahan Sukasari, Kecamatan Bungursari, Tasikmalaya.
Sedikitnya 30 anak dari usia sekolah dasar sampai sekolah.
Menengah Pertama melakukan aktivitas seni seperti melukis, mewarnai, menari, atau bermain musik.
Kebanyakan anak yang mengikuti workshop ini bukan korban bencana atau kekerasan hingga trauma serius.
Namun, ada juga di antara mereka yang pernah mengalami trauma kecil akibat kekerasan yang dialami di lingkungan sekitar.
Sehingga mengakibatkan perilaku anak berubah.
Kegiatan ini berlangsung selama 4 hari, mulai hari Selasa kemarin hingga Jumat.
Mereka dibimbing oleh guru seni dari.
Yayasan Sumbangsih Nuansa Indonesia bekerja sama dengan komunitas seni madrasah sekecamatan Bungursari.
Workshop ini juga mendatangkan seorang guru seni dari Amerika yang telah lama tinggal di Indonesia.
Senang. Nah, tadi belajar apa aja?
B. Besok boleh buruk, tapi hari ini.
Diisi agak rata tapi dengan macam-macam.
Jangan satu warna, oke? Ya apa tuh, di sini udah berapa hari saya belajar ini?
Metode permainan dan kesenian diyakini mampu mengembalikan kepercayaan diri anak.
Serta mengikis trauma anak akibat kejadian besar yang menimpanya.
Kegiatan ini semacam lokakarya seni.
Sebetulnya khusus untuk anak yang pernah mengalami trauma.
Tetapi memang anak-anak yang di sini mungkin mereka tidak mengalami trauma.
Ini semacam training juga untuk teman-teman saya yang di Yayasan Sumbangsih Nuansa Indonesia Tasikmalaya.
Workshop trauma ini juga merupakan pelatihan bagi para pembimbing atau guru madrasah.
Agar mampu menguasai teknik menghibur anak yang baru mengalami guncangan akibat kejadian besar yang menimpanya.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.
Mari kita bersama.